Baru di tingkat sekolah dasar Juli mendatang. Namun, murid berusia 6 tahun ini akan menghadapi gaya hidup baru di sekolah seiring dengan rencana kenormalan baru yang akan diterapkan pemerintah. Meski belum berlaku secara resmi, kenormalan baru menuai banyak kekhawatiran para orang tua, termasuk Sinta. Warga Kelurahan Petogogan, Kebayoran Baru, Jakarta.
Selatan ini cemas bila anaknya harus beradaptasi dengan konsep new normal di tengah pandemi COVID-19.
Apa ia bisa secepat itu beradaptasi gitu dengan new normal? Apalagi selama PSBB yang hampir 3
Bulan ini belum, nggak selalu kita tuh menerapkan, kami ini orang tua menerapkan tindakan.
Kegiatan new normal di rumah, kayak pakai masker, kan nggak selalu pakai masker di rumah.
Rasa cemas juga dirasakan Kia Hamzah. Hamizan, anaknya yang akan duduk di bangku taman kanak-kanak, akan
Menghadapi tahap kenormalan baru bila kegiatan.
Belajar mengajar kembali dilakukan di sekolah. Bagi warga Kelurahan Pondok Labu, Cilandak, Jakarta.
Selatan ini, kembali ke sekolah dengan penerapan new normal berpotensi menambah panjang rantai.
Kasus COVID-19, mengingat bagi anak berusia 4 tahun seperti Hamizan sulit untuk menjaga.
Kewaspadaan dan melindungi diri sendiri di luar rumah. Jujur aja ya, kalau ngelihat Indonesia.
Kayak gini, kayaknya kalau dengan new normal kayaknya masih ragu.
Dan peningkatannya saya yakin masih banyak. Jangan sampai ini menjadi buah simalakama seperti di
Negara-negara lain yang mereka memaksakan memasukkan anaknya ke sekolah, akhirnya di
Salah satu contohnya yang masih di Finlandia itu mereka akhirnya satu kelas menjadi sarang virus.
Gitu. Jangan sampai mengorbankan anak-anak, pendidikan anak-anak yang sebenarnya emang.
Kalau untuk ukuran anak-anak umur segini emang sebenarnya dia masih bermain. Sebelumnya, Presiden
Joko Widodo mengajak masyarakat untuk dapat hidup berdamai dengan COVID-19.
Karena pembatasan aktivitas di luar rumah, termasuk sekolah dan bekerja, telah berdampak.
Besar bagi kehidupan di berbagai sektor. Banyak orang masih meragukan apakah pola hidup new normal.
di tengah pandemi akan efektif menekan penyebaran COVID-19. Termasuk di antaranya para orang tua murid.
Yang tengah dilanda rasa cemas bila anak-anak mereka harus kembali belajar di sekolah.
Victor Pangaribuan, Pranedia, Jakarta.